Smoke atau cikbul alias ciki ngebul merupakan jajanan yang sejak beberapa waktu terakhir ini.
Digandrungi oleh anak-anak. Lalu, benarkah nitrogen cair yang digunakan untuk membuat
Es Ciki Ngebul ini termasuk bahan yang berbahaya? Ya, jadi nitrogen itu untuk tubuh manusia kalau masuk
Ke dalam tubuh manusia itu sebetulnya tidak ada manfaatnya karena memang nitrogen cair itu adalah.
Nitrogen yang didinginkan. Dinginnya itu sampai minus berapa ratus gitu, jadi sangat dingin. Bayangin.
Bahwa untuk titik cair dari nitrogen itu kan berapa tuh 32 derajat segala macam itu, tetapi.
Ini sampai ratusan gitu, hampir 300, minus 300 derajat Celcius itu kan dalam Fahrenheit berarti.
Sangat dingin. Apabila makanan itu yang dipakai gas cair itu kita telan, usus itu tentu lebih halus.
Dokter Dadang menambahkan penggunaan nitrogen cair yang kurang tepat bisa sangat membahayakan nyawa.
Pengidap asma bahkan dianjurkan untuk tidak berdekatan atau bahkan mengkonsumsinya. Sebab
Menghirup uap gas nitrogen bisa membuat asma semakin memburuk. Salah seorang penjual cikbul
Mengaku ia mengetahui jika nitrogen cair bisa membahayakan organ tubuh jika diminum. Namun ia
Mengaku selalu memberikan edukasi kepada setiap pembeli. Selain itu, nitrogen cair yang digunakan
Berasal dari pabrik yang bisa dipertanggungjawabkan karena sudah dicek oleh.

Diminum gitu kan. Kan tujuannya bukan jualan air nitrogen buat diminum kan, bukan kan. Tujuannya.
Buka bikin ciki ngebul gitu. Kementerian Kesehatan Republik Indonesia pada Kamis resmi keluarkan surat
Edaran terkait kewaspadaan penggunaan nitrogen cair untuk keperluan pangan siap saji. Sesuai dengan
Surat edaran Kementerian Kesehatan, maka kita saat ini adalah merekomendasikan tidak menggunakan.
nitrogen cair pada pangan siap saji, terutama untuk di jajanan.
Jadi untuk para pelaku usaha yang misalnya keliling atau di pasar malam.
Atau di yang katakanlah di masyarakat itu.
Itu kita rekomendasikan untuk tidak menggunakan nitrogen cair pada
Pedagang makanan diimbau untuk tidak menggunakan nitrogen cair pada makanan siap saji.
Dinkes akan melakukan pengawasan di daerah.
Diperlukan pendidikan kesehatan yang dilakukan secara masif oleh penyuluh kesehatan.
Terutama kepada para penjual.
Selain itu, para orang tua juga sebaiknya mengawasi jajanan yang dikonsumsi anak-anaknya.
Dan lebih berhati-hati dalam memilih jajanan yang belum jelas kesehatan dan kebersihannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.